Tapi berbicara tentang pemain basket, ini nggak lepas dari sepatu.
Sepatu memang merupakan elemen penting bagi pebasket dan juga pelari.
Pemilihan sepatu lari yang baik akan menambah performa pelari.
Lalu kira-kira bagaimana sih memilih sepatu lari yang baik?
Berikut liputannya untuk Anda.
Sepatu lari menjadi hal terpenting bagi seorang atlet lari.
Ketepatan memilih sepatu akan menentukan kualitas gerakan dan performa seorang pelari.
Pada umumnya, pelari menghentakkan kakinya ke tanah dengan gaya tekan sekitar 3 sampai 5 kali berat badannya.
Begitu besar tekanan yang harus diterima oleh kaki.
Pemilihan sepatu yang baik akan membuat kaki lebih nyaman ketika berlari.
Kalau dulu ya apa pun olahraganya sepatunya satu.
Kalau sekarang memang mulai dibedakan.
Sepatu running ya running, basket ya basket.
Karena kenapa? Karena setiap sepatu memang mempunyai.
Kalau kita bilang ada fitur.
Nah, salah satunya sepatu running atau lari.
Ada lari untuk jarak jauh, lari jarak dekat.
Ataupun kemudian kita bilang leisure running atau lari yang memang untuk santai saja.
Kemajuan teknologi membuat pelari semakin dimanja oleh produsen sepatu lari.
Sebelum kita memilih sepatu lari,
Ada baiknya kita mengetahui bentuk anatomi kaki kita.
Jadi kalau secara medis atau secara kedokterannya.
Bentuk kaki kita itu dibagi menjadi
Ada yang tipe normal, netral, atau pronasi.
Itu hampir bisa menggunakan sepatu yang biasa.
Tapi ada yang kemudian namanya overpronation.
Jadi dia lebih ceper.
Orang mengenalnya sebagai flat foot ya, atau flat feet.
Dia ada kecenderungan untuk kakinya agak keluar.
Makanya dia harus menggunakan sepatu yang
Bagian dalamnya agak lebih tebal.
Nah, tipe ketiga adalah yang namanya supinasi.
Dia justru agak membuka ke arah keluar.
Jadi tekanannya lebih di arah sisi luar.
Nah, ini agak kebalikannya.
Jadi harus agak dikasih bantalan supaya dia agak.
Seperti balik seperti orang pada normal.
Setelah kita mengetahui bentuk kaki,
Hal berikutnya yang harus diperhatikan adalah.
Waktu dan ketepatan ketika kita akan membeli sepatu lari.
Kalau Bapak membeli sepatu running ataupun sepatu apa pun,
Biasanya diusahakan itu Pak di siang atau di sore hari.
Karena kalau di sore hari kaki kita itu sudah lebih mengembang.
Pemilihan sepatu lari dapat juga dikelompokkan.
Pada kebutuhan berlari kita.
Produsen mendesain teknologi sepatu lari.
Sesuai kebutuhan pelari.
Apakah untuk lari jarak pendek, menengah, atau jauh.
Untuk lari jarak pendek,
Biasanya kita bisa memilih adalah yang disebutnya.
Ciri-cirinya adalah dia punya outsole.
Itu cukup tipis, Pak.
Jadi nggak tebal, tapi dia cukup tipis.
Karena dia ini untuk mengejar yang namanya adalah speed atau kecepatan.
Untuk pelari alam atau pelari yang memang kita istilahnya.
Cara larinya belum betul.
Kalau kita menggunakan sepatu yang tipis bantalannya.
Itu akan membantu kita untuk jatuh kaki itu di forefoot, Pak.
Karena lari yang benar itu bukan di heel.
Tetapi harus ada di tengah-tengah di sini.
Jarak menengah biasanya kita memerlukan sepatu dengan cushioning.
Atau kita bilang midsole yang agak lebih tebal.
Karena ini membantu untuk proteksi.
Syukur-syukur lagi kalau sepatu itu punya teknologi untuk meredam.
Misalnya kita salah satunya adalah gel.
Kembali kalau lari jarak lebih jauh lagi.
Yang sampai menjadi kilometernya 42 atau maraton.
Kita memerlukan biasanya cushioningnya adalah yang lebih tebal.
Yang lebih untuk proteksi sebenarnya.
Maka sepatu lari jauh umumnya adalah dia mempunyai proteksinya lengkap.
Bagian depan, bagian belakang, bagian samping, dia punya lengkap.
Bagi pelari, pemilihan sepatu bukan hanya soal model yang bagus saja.
Pemilihan sepatu yang tepat akan mengurangi risiko cedera.
Biasanya pelari memiliki sepatu favorit.
Pemilihan sepatu yang tidak tepat dapat memberikan efek yang tidak baik ketika berlari.
Gue kalau pilih sepatu lari, satu gue pilih yang comfort di kaki.
Yang kedua, gue pilih gue kira-kira akan pakai sepatu itu untuk apa.
Apakah hanya untuk latihan kecil-kecil atau untuk long run?
Soalnya itu nentuin gue butuh support yang seperti apa.
Pemilihan sepatu yang tidak tepat akan menimbulkan risiko cedera.
Bisa mulai dari telapak kakinya bahkan sampai ke lutut dan tulang belakang, pinggang belakang.
Pemilihan sepatu yang tepat akan menunjang performa dan kenyamanan kita saat berlari.
Bagaimana? Sudahkah Anda memilih sepatu yang tepat untuk berlari?
Randy Putrama, Jakarta.